Kondisi sepak bola Indonesia memang sangat memprihatinkan.
Tak hanya itu, perkembangan sepak bola tanah air diibaratkan seperti berjalan di tempat.
Sudah 29 tahun sepak bola Indonesia kering prestasi, atau sejak kali terakhir timnas meraih medali emas dalam SEA Games 1991.
Kondisi tersebut tidak terlepas dari abainya sepak bola Indonesia terhadap pembinaan.
Kompetisi usia muda digelar seadanya dan tidak kontinu.
Tak hanya itu, lapangan latihan yang berkualitas pun juga minim.
Bahkan banyak klub profesional yang tidak memiliki lapangan latihan sendiri.
Untuk bantu membangun sepak bola di Indonesia, Presiden Joko Widodo.
Menerbitkan Instruksi Presiden Nomor 3 Tahun 2019 tentang percepatan pembangunan persepak bolaan nasional.
jokowiitaire hidup terus meneritakan stos estaba

Perkembangan sepak bola, serta meningkatkan kualitas sepak bola.
Selain itu, pemerintah ingin sepak bola Indonesia berprestasi di tingkat internasional.
Untuk itu, dibutuhkan penanganan dari hulu ke hilir yang terintegrasi di beberapa kementerian. Iya, tahukah Anda bahwa ternyata peminat sepak bola di Indonesia itu salah satu yang tertinggi di dunia, yaitu sekitar 77%. Lumayan ya, sangat tinggi, banyak yang
Lapangan atau ya latihan sepak bola minimal sekali seminggu itu ternyata tidak sampai 20%, hanya 17%.
Apalagi yang menjadi pemain profesional sepak bola. Nah,
Bagaimana sekarang ya kita menerjemahkan dan mentransformasikan minat terhadap sepak bola itu menjadi para pemain-pemain yang andal.
Untuk itu tampaknya Presiden sendiri telah cukup serius ya untuk mengembangkan.
Sepak bola di Indonesia. Tahun lalu mengeluarkan Inpres ya, Instruksi Presiden tahun 2019 nomor 3 mengenai percepatan pengembangan sepak bola nasional di Indonesia.
Nah, bagaimana rencana ke depan supaya sepak bola di Indonesia ini bukan saja kita jadi penontonnya, tapi juga pemainnya.
Saya sudah ditemani oleh Menteri Pemuda Olahraga Pak Zainuddin Amali. Halo, apa kabar Pak Zainuddin?
Kabar baik, sehat.
Sehat harus dong. Kalau menteri.
Seorang menteri pemuda, menteri olahraga, nah ini harus menjadi role model ya.
Banyak ya, saya tenis, saya renang, saya sepeda, saya golf juga, saya tenis meja.
Oh ya, Dalam seminggu ini semua dilakukan atau? Banyak.
Mana yang ini aja, kalau hujan begini kan nggak mungkin turun ke bawah main tenis.
Tapi ini tiap hari ya, terus menerus ya.
Tiap hari saya harus ada gerak minimal jalan. Jalan sehari itu kan sekarang udah canggih ya, kita udah ada.
Ada inilah istilahnya aksesoris untuk mengukur.
Mengukur untuk kebugaran seorang minimum kita harus 7.000 langkah.
Orang Indonesia Minimum itu.
Orang Indonesia rata-rata hanya 3.000.
Itu pun kalau 3.000, tapi kalau misalnya dari bangun tidur langsung duduk dan tidak bergerak di depan gadget atau komputer ini.
Sama sekali tidak berolahraga.
Ya, betul, kantor naik mobil, naik lift.
Apalagi sekarang work from home justru tambah parah lagi. Nah,
Pak Menpora, ini sebenarnya tahun kalau kita lihat ya, tahun COVID ini buruk sekali ya untuk kegiatan olahraga.
Apalagi olahraga yang istilahnya membawa kerumunan, keramaian.
Sebelum kita bicara mengenai inilah bagaimana kita mengembangkan olahraga.
Khususnya sepak bola di Indonesia.
Tahun ini bagaimana Pak Zainuddin dampaknya terhadap olahraga di Indonesia?
Oke, semua kegiatan olahraga itu berhenti.
Kita putuskan waktu Maret, begitu mulai awal pandemi, kan Februari terus Maret.
Kita rapat di sini dengan stakeholder, dengan KONI, dengan Komite Olimpiade, dengan PORMI, kemudian dengan cabor yang ada kompetisinya.
Sepak bola, basket, dan bola voli.
Nah, itu semua terhenti. Di awal-awal semua mencekam kan, semua orang takut dan olahraga latihan berhenti.
Olahraga kompetisi berhenti, olahraga masyarakat berhenti.
Pernah kan satu saat Car Free Day itu juga stop.
Jadi begitu terpukulnya kegiatan olahraga.
nah usia itu berapa
Khusus untuk yang olahraga kompetisi, turnamen, atau pertandingan, itu sampai hari ini belum.
Dan dampaknya luar biasa.
Coba mungkin kalau kita lihat dampak, kalau jangka pendek ya jelas ya tidak ada kompetisi dan tidak ada pemasukan lah istilahnya.
Tapi ke depannya ini kan berkaitan juga dengan kondisi fisik mental dan juga latihan yang sangat dibutuhkan ya pada para atlet kita.
Apa kira-kira dampaknya?
Berhenti 1 bulan latihan, ini menurut para ahli.
Itu merecovery, kita butuh 7 bulanan.
Satu bulan.
Apalagi ya tinggal dikali aja berapa kita berhenti.
Makanya ada beberapa cabang olahraga yang tetap melakukan pelatnas dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Bulu tangkis, angkat besi, dan menembak karena mereka proyeksi olimpiade.
Olimpiade yang mundur.
Tokyo 2020 akhirnya harus mundur ke.
2021. Tapi tanpa penonton kan maksudnya.
Itu pun kita belum tahu apa 2021 Tokyo-nya sudah aman.
Atau belum?
Nah, yang paling terpukul adalah kompetisi profesional.
Kita kan ada Liga 1, Liga 2.
Pemainnya harus negosiasi gaji.
Nah, pemerintah nggak bisa intervensi karena ini kontrak.
Dan dampak ekonominya itu bukan hanya kepada pemain, pelatih, atau pengurus.
Tetapi pelaku ekonomi di industri sport.
Apalagi ini kan biasanya mereka sangat tergantung pada iklan.
Sekarang sponsor berhenti.
Oh, nggak ada kegiatan, gimana dia mau ngasih?
Nah, yang saya paling sedih.
Dan itu saya datang itu adalah para pedagang-pedagang kecil.
Kalau ada turnamen, ada yang jual minuman, jual gorengan, jaga parkir.
Dalam kaos dan lain sebagainya.
Itu semua akhirnya putus.
Akhirnya ya ada yang dagang sayur, dagang ya beralih.
Kalau dihitung hitung secara angka kira-kira berapa ya kerugian nasional dengan COVID-19?
Saya tidak punya angka pasti, tapi pasti.
khusus kelahiran ya
Untuk sektor olahraga.
Untuk sektor olahraga.
Baik untuk sport industry, apalagi sport tourism.
Itu yang kita alami.
Nah, anggaran Pak Menpora untuk tahun ini kebanyakan digunakan untuk apa ini?
Kita kan sudah akhir tahun ya.
Jadi apa kira?
Anggaran kita kan tidak banyak karena Kemenpora ini klaster 3.
Itu pun sudah dipotong dengan realokasi, ditarik kembali oleh Kementerian Keuangan.
Kebetulan PON.
Ke yang lebih penting ya, COVID.
Direalokasi.
Kemudian kita refocusing untuk penanganan COVID.
Nah, kebetulan kegiatan-kegiatan yang lapangan itu kan tidak ada.
Sebab kegiatan lapangan itu mau kita robah jadi 12 kali kegiatan virtual, itu tetap dia nggak nendang.
E-sports nggak akan bisa menggantikan. Nggak bisa, nggak bisa.
Jadi ya sudah terpaksa kepada teman-teman kita ikhlaskan, ditarik lagi oleh Kementerian Keuangan.
Dan apa yang ada kita maksimalkan untuk itu.
Ya, dan diharapkan tahun depan mungkin ada kemajuan ya.
Karena agenda-agenda yang tadinya terjadwal 2020 itu ada beberapa yang mundur ke 2021.

Anggarannya besar.
Karena situasi pandemi, Oktober 2020 tidak mungkin, diputuskan Pak Presiden, Pak Jokowi untuk mundur Oktober 2021.
Ya, mudah-mudahan vaksin dan lain sebagainya urusannya sudah selesai.
Tapi kok saya nggak yakin ya.
Kemudian Olimpiade, sama banyak ini.
MotoGP kan juga tahun.
Di Mandalika itu kan juga tahun.
FIFA Under 20 juga kan.
Nah, ini gimana ya kira-kira PSSI gimana ya menyiapkan?
Kebetulan kan Kepresnya sudah keluar.
Kepres itu membagi tiga pekerjaan.
Saya kebagian menjadi ketua panitia, ketua INAFOC.
Kemudian PSSI urusan prestasi.
Dan Menteri PUPR urusan infrastruktur.
Nah, infrastruktur sih jalan sekarang ya.
Artinya di anggarannya masing-masing.
Kemudian timnas kita kemarin TC di Kroasia.
Sekarang kita sedang lihat negara mana yang memungkinkan untuk kita bisa.
Kemungkinan besar kita akan ke Spanyol.
Nah, persiapan yang ada di dalam.
Kami dengan PSSI komunikasi terus dengan FIFA.
Karena kita tahu World Cup ini adalah propertinya FIFA.
Jadi semuanya dia yang.
Harus sesuai.
Betul. Karena politiknya juga susah ya kalau ini FIFA.
Tapi kira-kira memang akan jalan, Pak Zainuddin, tahun depan ini FIFA World Cup ini di Indonesia?
Kalau melihat suasana COVID.
Ya, kita berharap sih.
Kemarin 2-3 hari yang lalu saya sudah kirim ke surat ke Presiden FIFA, ke Mr. Gianni.
Saya menyampaikan kesiapan kita.
Dan saya sampaikan tentang.
Vaksin kita yang akan datang.
Semua saya informasikan.
Kemudian kesiapan lapangan venue yang ada di 6 klaster kota juga kita sudah siapkan.
Kita intinya siap.
Tergantung dengan nanti situasinya seperti apa.
Betul, apakah ada penonton atau tidak.
Atau kan mungkin virtual atau bagaimana?
ya paling tidak kompetisi antara mereka dan penonton

Paling tidak kompetisi antara mereka dan penonton.
Mau tidak mau mungkin virtual.
Cuman kan itu kan justru kalau menonton bola itu nggak bisa kalau nggak hadir ya. Betul, itu.
Katanya ini kedua setelah Nigeria.
Penggemar. Informasi yang saya dapat, gabungan beberapa negara Eropa.
Itu tetap belum bisa mengalahkan Indonesia dari kesukaannya terhadap. Antusiasme.
Saya kan agak ragu dengan fisik kita.
Saya tanya ke Coach Shin Tae-yong.
Tetapi pergerakannya mereka tidak secepat anak-anak.
Ini mungkin kita harus mau tidak mau berpikir jangka panjang ya.
Apalagi kalau kita bicara mengenai pembinaan, pelatihan, persiapannya.
Kita bicaranya mungkin satu dua generasi lah untuk menyiapkan gitu.
Nah, Inpres ini menurut saya itu menarik ya.
Kok tiba ini ada semangat untuk membuat suatu instruksi.
menarik untuk menyiapkan
Percepatan perkembangan ini.
Karena melihat bahwa ini sesuatu.
Yang negara seperti Indonesia harusnya miliki dan banggakan. Dan.
Apa ya kira-kira di balik pemikiran itu?
Saya memang Inpres ini lahir di bulan Januari.
2019 saya belum masuk.
Tapi saya bisa memperkirakan apa yang ada di dalam pikiran Pak Presiden waktu itu.
Pak Jokowi ketika itu melihat.
Bahwa masyarakat Indonesia.
Luar biasa minatnya kepada sepak bola.
Di antara seluruh cabang olahraga.
Ini tidak bersamaan dengan prestasi kita.
Tetapi prestasinya di bawah.
173. 173, padahal kita jumlah negara di dunia aja kan.
Iya, karena kita pernah di ban.
Kan kita pernah ada dihentikan kan oleh FIFA itu.
Karena ada konflik antara di internal.
Kalau kita lihat di negara negara lain.
Sepak bola ini sudah jadi industri.
Nah, kalau dia sudah jadi industri.
Pasti untuk mendorong pertumbuhan satu negara juga itu sangat diharapkan.
Beberapa negara Afrika itu sangat tergantung ya.
Dengan dia mengekspor para pemainnya yang punya talenta luar biasa.
Kemudian dikembangkan itu kan devisa.
Malahan kita kalah.
Dengan negara tetangga kita saja.
Dengan Thailand misalnya.
Padahal kita jumlah penduduknya 270 juta.
Harusnya kita minimal inilah.
Beberapa dekade yang lalu kita pernah sempat disebut sebagai macan Asia.
Korea, Jepang itu di belakang kita.
Jangan bicara Thailand, Vietnam, dan lain-lain.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Mereka ada di depan kita.
Ada yang minimal sama dengan kita.
Kita ada di belakang.
Kita jadi macan ompong sekarang.
Jadi roadmapnya ini kan banyak sekali stakeholder.
Kalau saya lihat ini kadang-kadang terlalu banyak orangnya.
Malah birokrasinya nanti berbelit-belit.
Atau tapi paling tidak komandonya ini di bawah Menpora ya. Betul.

salah satu tugas yang diberikan oleh inforayout itu adalah untuk membuat perusahaan tersebut lebih baik dari kepentingan yang ada di dalam perusahaan tersebut
Minimal 5 tahun ke depan lah. Oke, salah satu tugas.
Tugas yang diberikan oleh Inpres itu kepada kami di Kemenpora adalah.
Membuat panduan untuk kementerian dan lembaga.
Provinsi, pemerintah provinsi dan kabupaten dan kota.
Itu sekarang sedang kita siapkan.
Tugas, tanggung jawab dan lain sebagainya.
Betul, kita harus pandu itu.
Contohnya apa apa saja yang menjadi fokus?
Kementerian PU itu apa tugasnya?
Kementerian PU tugasnya adalah menyiapkan seluruh fasilitas yang dibutuhkan.
Fasilitas fisik maksud saya kan.
Kan kita ini banyak stadion.
Hampir tiap kabupaten kota.
Itu punya stadion, tapi tidak.
Akhirnya begitu kita.
Ada kesempatan mencari.
Tuan rumah. Ini renovasi.
Ada yang major, ada yang minor.
Karena sudah single seat.
Kemudian kamar gantinya.
Lokernya itu harus standar.
FIFA, bahkan dalam.
Itu harus ada yakusi dan lain sebagainya.
Pokoknya standar internasional.
Saya ingat itu. Semuanya.
Negara-negara lain itu sudah.
Nah, itu kewajiban Menteri PU.
Menteri Keuangan, ya dia tentu harus.
Menyiapkan anggaran. Menteri Kesehatan.
Ahli nutrisi. Karena
Pengalaman dan contoh yang sekarang nyata.
Sebelum ditangani oleh
Anak-anak umur 19 kita.
Itu kemampuannya hanya bisa main.
Dua kali 30 menit atau dua kali.
Sekarang anak-anak full 2 kali 45 menit.
Kita lihat waktu di Kroasia.
Bahkan bisa mengalahkan tim-tim.
Yang tim Eropa.
Jadi kalau ada pelatihnya yang
Memang betul betul mampu.
Ternyata bisa.
Saya pernah tanya.
Saya kan agak ragu dengan fisik kita.
Orang-orang Eropa memang tinggi-tinggi.
Tetapi pergerakannya mereka.
Tidak secepat anak-anak.
Jepang kan mereka bagus sekali.
ini di lapangan kan

Yang tingginya tidak seperti itu.
Cuma dia bilang.
Yang susah adalah kita ini secara fisik nggak kuat.
Kemudian secara mental apalagi.
Ya, kan memang culture.
Culture, dia agak mengeluh.
Belum lagi kalau misalnya masih muda.
Malas atau manja.
Kalau Korea kan biasanya mereka wah strength sekali ya.
tidak main main nih kalau mereka masih
Begitu dia latih.
Di awal-awal itu.
Di Stadion Madya sini.
Anak-anak banyak yang muntah-muntah.
Ada yang tifus.
Tapi akhirnya jadi bagus.
2 minggu yang lalu dia coret.
Jadi hal-hal yang seperti itu.
Dia paling pantang tidak boleh nyentuh gorengan.
Padahal itulah hobinya.
Iya, jadi makannya nggak makan sembarangan.
Ini kan ada, kalau kita lihat kan di negara lain kan ada yang namanya sports science.
Jadi semua dibalik itu kan dari gizinya.
Latihan fisik mentalnya.
Dan jam jam latihannya.
Dan juga mulai dari usianya kan.
Coba kalau Inpres ini kan kita harus serius ini kan.
Berarti semua harus fokus.
Mensukseskan percepatan pembangunan persepak bolaan nasional ini.
Bagaimana biasanya kan orang kan mencari bakat.
Bagaimana ini upaya untuk mencari bakat dari usia dini?
Dan ada talent scouting seluruh Indonesia.
Menurut saya ini penting sekali ya.
Dan setelah mendapatkan mereka ya terus menerus dilatih sampai mereka jadi profesional.
Itu kelemahan kita yang mendasar.
Ada roadmapnya mungkin?
Khusus untuk sepak bola.
Tentu sport science tidak mungkin tidak.
Kita tidak ikutkan.
Dia harus menjadi pendamping utama dalam pembinaan.
Kemudian bagaimana kita mencari bakat.
Banyak bakat yang tersebar.
Di seluruh Indonesia.
Tapi tidak terpantau.
Nah, kenapa tidak terpantau?
Karena kita tidak ada pembinaan yang sistematis.
Usia 6 tahun, 7 tahun itu kan sudah mulai
Senang, senang untuk bermain.
Nah, itu kita tidak pantau.
Dulu zaman dulu itu ada anak-anak SD itu kan.
Dia ada begitu waktu istirahat dia main bola di halaman sekolah segala macam.
Sudah bisa kelihatan kok di situ.
Nah, pembinaan usia dini kita juga enggak jalan.
Jadi sport science, pembinaan usia dini.
Ini juga belum.
Biasanya udah ikut masuk klub ya.
Ada klub-klub kecil dulu kan.
Nah, kemudian perhatian kita.
Itu tertuju kepada mulai dia yang kelompok umur.
Padahal justru yang di sini yang usia dini.
Yang usia dini ini.
Anggaran kita kita berikan untuk pembinaan senior.
Apalagi mau ikut kejuaraan turnamen di luar negeri baru kita beli anggaran.
Kadang-kadang udah too late ya sebenarnya.
Jadi dengan Inpres ini kira-kira nanti ke depan.
Bentuknya seperti apa talent scouting dan pembinaan usia dini ini?
Ya, jadi kita ada roadmap.
Roadmapnya adalah untuk.
Kita target menjadi tuan rumah Olimpiade dua ribu.
Berarti kita harus mengambil anak-anak yang sekarang usia 10 tahun.
Kita harus pantau itu, kita persiapkan.
sekolahnya juga harus kita jamin
Sekolahnya juga harus kita jamin.
Itu juga jadi problem karena kurikulumnya.
Bagi anak-anak yang atlet dengan yang biasa itu sama.
Bayangkan seorang pemain sepak bola disuruh belajar geografi misalnya.
Dia nggak butuhkan.
Dia enggak. Begitu di luar dia bertanding, di
Dikasaris, dia diam.
Bahasa Inggrisnya rendah sekali.
Nah, hal-hal yang seperti itu yang harus kita ini kan.
Dalam roadmap kita.
Target kita apa?
Kemudian 2045.
Nah, ini harus sudah mulai kita lakukan pembinaan berjenjang.
Dan ada kontinuitasnya.
Jadi bentuknya nanti seperti apa?
Mulai dari daerah masing-masing atau diambil dipusatkan mungkin?
Dan ditempatkan di asrama.
Kita sekarang kan Kemenpora itu punya PPLP.
Tapi itu campuran dari berbagai cabang olahraga.
Nah, khusus untuk sepak bola tahun 2021 ini.
Sehingga cabang olahraga sepak bola itu kita dorong di situ.
Nah, selanjutnya kita akan bawa ke sini.
Kita punya SKO.
Kalau dulu pernah dengar SKO Ragunan.
Yang menghasilkan Yayu Basuki dan lain sebagainya.
Nah, sekarang kita sudah pindah di Cibubur.
Tetapi kita lebih konsentrasi lagi.
Nah, setelah itu kemudian.
Kita akan kerjasama dengan federasi tentu ya.
Klub mau ambil silahkan.
Kalau dia mau main di luar negeri silakan.
Kan ada beberapa sekarang, ada Egy Maulana Vikri,
Ada Witan Sulaeman segala macam.
Itu hasil dari kita.
Tetapi belum terpola dengan baik.
Nah, saya sudah bicara dengan Menteri PU.
Saya butuh untuk training camp.
Nah, mudah-mudahan ini kalau sudah.
Kita akan bisa jalankan dan sistematis.
Jadi nggak bisa by accident.
Pembinaan prestasi harus by design.
Tapi ini idealnya kan di setiap daerah ya, di setiap provinsi itu kan ada.
Ada. Kita ada namanya PPLP.
Tetapi PPLP itu untuk berbagai cabang olahraga.
Nah, sekarang kita akan konsentrasi khusus untuk sepak bola.
Itu ada beberapa, tentu tidak semua.
Nanti kita akan ambil misalnya dari wilayah Sumatera.
Wilayah Sulawesi, Kalimantan dan Aceh.
Kemudian kita akan kumpulkan di sini.
Apa yang terjadi? Negara-negara lain yang tadinya ada di belakang kita.
Mereka jadi maju.
Itu yang membuat akhirnya ya kita bernostalgia dengan zaman dulu.
Agar tetap menumbuhkan semangat olahraga sepak bola di tengah pandemi COVID-19.
Kementerian Pemuda dan Olahraga menggelar Youth Fun Juggling Competition.
Dengan tetap mengutamakan protokol kesehatan.
Lomba ini digelar secara daring dan luring.
Perlombaan yang diselenggarakan di enam kota ini menjadi ajang unjuk bakat pemain muda Indonesia.
Dalam mengolah si kulit bundar.
Sebagai salah satu kota penyelenggara Piala Dunia U20.
Surabaya menjadi tujuan akhir dari roadshow yang telah dilakukan di beberapa kota sebelumnya.
Ratusan pemain yang berasal dari sekolah sepak bola di Kota Pahlawan.
Ikut memeriahkan acara yang diselenggarakan di salah satu hotel di kawasan Surabaya Pusat.
Kemenpora Zainuddin Amali berharap acara ini bisa mengajak masyarakat.
Agar ikut aktif menyambut pesta.

masyarakat kota penyelenggara piala dunia u dua puluh berharap acara ini bisa mengajak masyarakat agar ikut aktif menyambut pesta sepak bola dunia
Masyarakat kota penyelenggara terbiasa untuk menyambut tamu dari luar kota dan mancanegara.
Menpora juga meyakinkan bahwa Jawa Timur khususnya Surabaya.
Yang menjadi salah satu tempat pertandingan Piala Dunia U20 tahun 2022.
Telah siap menggelar acara yang akan dihelat sekitar bulan Mei dan Juni tahun depan.
Kita akan ada perhelatan akbar tahun depan sekitar bulan Mei dan Juni.
Jadi kalau ditanya bagaimana.
Persiapan Jawa Timur.
Karena saya, kemudian Ketua Umum, Pak Asprop, Wakil Ketua Umum.
Juga sudah tahu bagaimana keseriusan dari Jawa Timur.
Maka saya bisa pastikan bahwa Jawa Timur siap.
Ya, Pak Sekda ya.
Siap untuk semuanya.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Sengaja memilih Kota Pahlawan sebagai penutup lomba ini.
Karena menurutnya Surabaya menyimpan potensi yang sangat besar.
Untuk perkembangan timnas U20 yang dipersiapkan untuk Piala Dunia.
Iriawan mengaku tim akan berlatih di Spanyol setelah melakukan training center di Kroasia.
Dukungan Pak Menteri luar biasa.
Insya Allah Pak Menteri dalam bulan akhir ini mungkin.
Atau awal bulan mereka akan berangkat.
Yang sudah kita surat menyurat, visa sudah dibuat adalah Spanyol.
Kenapa Spanyol? Karena memang sepak bolanya maju.
Dan polanya sama.
dan polanya sama dia rankingnya ranking lima besar di paju

Sementara untuk kompetisi Liga 1 sendiri,
Pihak PSSI masih menunggu izin kepolisian untuk menggelar liga.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.
Saya kembali ini ke sport science ya.
Karena ini kan memerlukan bukan hanya inilah pelatihnya.
Walaupun saya lihat kita masih harus impor pelatih.
Betul. Coba dari segi pelatihnya.
Ini kan penting kan, kalau kita impor pelatih kan biayanya juga mahal.
Dan mungkin nggak terlalu ya, kita harus punya pelatih pelatih andal sendiri.
Ya, jadi Coach Shin Tae-yong ini memang dikontrak untuk proyek jangka panjang kita persiapan untuk Under 20 World Cup FIFA itu.
Nah, gimana kita melatih?
Sport science ini memang kalau kita adakan sendiri-sendiri itu tidak mungkin karena pasti besar biayanya.
Nah, sekarang kami dari Kemenpora bekerja sama dengan beberapa perguruan tinggi.
Terutama perguruan tinggi yang bekas dulu namanya IKIP.
Nah, sekarang kan sudah jadi universitas negeri di masing-masing.
Sekarang ini.
UPI di Bandung, ya kan.
UNESA di Surabaya.
Nah, kita kerjasama, kolaborasinya seperti itu.
Tetapi dengan PSSI, dengan federasi, sport science-nya juga kita sudah bantulah kebutuhan mereka.
Nah, pelatih itu juga kita sangat kurang.
Pelatih, wasit, dibanding persentase jumlah penduduk.
Kita jauh dengan misalnya dibanding dengan Malaysia saja.
Itu juga masih di bawah kita.
Jangankan membandingkan dengan Korea, dengan Jepang, dengan Malaysia, dengan Thailand.
Kita masih mengandalkan pelatih dari luar kan?
Gimana? Ada roadmapnya juga, ada blueprintnya Pak Zainuddin? Kita harus.
Harus mempersiapkan para pelatih kita yang bersertifikat internasional.
Nah, itu yang kita masih kurang.
Nggak ada wasit kita yang bisa mimpin pertandingan perhelatannya FIFA.
Kita belum ada.
Ya, karena memang standarnya ketat.
Memang di kita nggak ada ya sekolah untuk wasit, untuk referee begitu?
Itu harus keluar dan itu harus dibiayai.
Itu, nah rata-rata wasit kita Biaya.
Biayanya juga diri sendiri.
Diri sendiri dan kadang apalagi di tingkat kabupaten kota itu pekerjaan sambilan.
Kalau di luar negeri kan itu sudah menjadi pekerjaan.
Profesional dan ini semua permainan kan tergantung sama wasitnya.
Jadi itu juga termasuk dalam roadmap kita.
Kita akan pelatih dan wasit.
Itu juga yang menjadi kekurangan mendasar kita yang kita harus segera benahi.
Tapi saya khawatir kalau anggarannya masih sangat bergantung pada anggaran Menpora kan ini.
Inpres ini harus sudah punya anggaran sendiri.
Itu yang belum.
Kalau dihitung-hitung kira-kira yang dibutuhkan sampai kita siap untuk bertanding tahun 2032 itu berapa?
Mencakup semua ini, anak dari umur 10 tahun sekarang, nanti 13 tahun lagi.
Kemarin saja kita menganggarkan untuk yang awal ya.
Langkah awal kita itu 100 miliar saja.
Untuk yang awal, berarti kalau kita kali saja dengan per tahun misalnya rata-rata, walaupun saya yakin itu lebih.
Ya kita tinggal sekitar 1 triliunan kalau kali 10 kan gitu ya.
Tapi seharusnya nggak besar besar amat sih dibanding dengan kebutuhan yang lain.
Tapi prestasinya ya kalau ini semua berjalan dengan baik ya seharusnya kita bisa berhasil ya mencetak pemain-pemain yang.
Paling tidak di wilayah ini kita cukup unggul ya.
Di ASEAN lah, karena kita juga dibanding dengan.
Ya, dulunya kita di atas, nggak ada yang bisa ngalahin kita.
Kita ngomongnya selalu dulunya, dulu badminton juga kita, tenis juga kita. Sementara.
Ngomong-ngomong ini kan badminton kan kita sebenarnya sudah punya sangat baik kan.
Cara pembinaannya dan juga.
Apa yang terjadi? Negara-negara lain yang tadinya ada di belakang kita, mereka jadi maju.
Itu yang membuat akhirnya ya kita bernostalgia dengan zaman dulu.
Banyak pelatih-pelatih misalnya di badminton yang sekarang dia melatih di luar negeri.
Karena apa? Karena mungkin kita di sini kebutuhan pelatihnya sudah cukup, akhirnya dia keluar.
Itu yang.
Itu yang memang ya problem kita.
Gemes ini Pak Zainuddin kalau mikir.
Tantangan kan, dari tahun ke tahun Indonesia tuh bukannya semakin maju saya lihat di bidang olahraga.
Malahan semakin mundur.
Betul, makanya saya akhirnya memutuskan.
Khusus untuk olahraga secara keseluruhan kita harus ada grand design.

Sekarang sedang uji publik di beberapa perguruan tinggi.

Akhir tahun ini selesai. Jadi bayangkan 75 tahun Indonesia merdeka, kita nggak punya grand design tentang olahraga.
Baik untuk olahraga masyarakat, olahraga pendidikan, olahraga wisata, rekreasi, maupun olahraga prestasi. Nggak punya kita.
Pokoknya by accident semuanya. Kita nemu bakat yang bagus, oke kita bina, habis itu di bawahnya udah nggak ada.
Thailand sekarang jauh. Bahkan yang tadinya devisa negaranya dari wisata hiburan.
Saya waktu ngobrol dengan Menteri Olahraga Thailand, mereka bilang sekarang devisa kami dari sport tourism.
Pengalaman kita menjadi penyelenggara multi event yang sukses, Asian Games.
Iya, itu sukses sekali, luar biasa. Itu.
Jadi sebenarnya kalau kita mau.
iya itu sukses sekali luar biasa ya
Ternyata kita bisa loh.
Kita kan sudah berhasil ya untuk menjadi tuan rumah Asian Games baru-baru ini.
Lihat GBK dan ini kan bagus-bagus sekali.
Malahan kita sudah pernah ke yang di Papua itu.
Punya stadion yang luar biasa. Tapi ini what next-nya.
Sudah bisa event event internasional kan sudah bisa dilaksanakan di.
Betul, harusnya gimana?
Bisa money generating juga.
Betul, udah pasti, udah pasti karena sekarang sport itu kan sudah jadi industri, baik untuk dalam negeri maupun luar negeri.
Nah, itu bagaimana apa blueprintnya untuk?
Nah, itulah makanya saya segera mau kebut grand design tentang olahraga nasional ini.
Dan kemudian kita klasterisasi.
Ada klaster-klaster yang potensi kita.
Bulu tangkis sudah pasti, angkat besi, kemudian tinju yang kelas-kelas bawah, itu kita potensi.
Kemudian panahan.
Panjat tebing, itu klaster-klaster awal.
Kemudian klaster keduanya kita lihat lagi klaster ketiganya.
Jadi tanpa grand design itu kita nggak bisa.
Akhirnya kita mencoba-coba mengira-ngira saja. Oke, ini bagus kita dorong, ini bagus kita dorong. Ini nggak bisa.
Saya selalu bilang di berbagai kesempatan, prestasi itu harus di pabrik.
Nggak bisa nemu. Jalan kesandung, eh ini bagus.
Kalau di China atau kalau dulu zaman Uni Soviet itu mereka pabrik gitu.
Jadi scoutingnya dari masih balita dilihat ini anak cocoknya apa, jadi untuk senam atau angkat besi atau perenang, kemudian mereka ya itu industri jadinya.
Betul, dan akhirnya devisa negaranya luar biasa yang didapatkan dari sport itu.
Dan kebanggaan nasional kan biasanya kalau pemenang-pemenangnya.
Ya pastilah.
Kan begitu kita dapat medali Indonesia Raya.
Ini pemersatu.
Saya sering bilang hanya ada dua yang saya tahu ya, kunjungan kepala negara ke luar negeri itu Merah Putih dan Indonesia Raya dinyanyikan, sama kalau kita dapat medali emas.
Iya, dan itu jarang ya.
Jarang, jarang kita.
Bayangkan kalau kita sekarang World Cup ya, itu mimpi lah.
Semua bisa dikatakan seluruh dunia kan menonton yang namanya World Cup.
Jadi bayangkan kan kebanggaan.
Kita dan itu yang didorong oleh Jepang, oleh Korea, oleh China.
Nah, tantangannya selain anggaran, Pak Zainuddin, apa? Karena kita lihat kan juga di sini ada yaitu federasinya, klub-klubnya, asosiasi dan lain sebagainya. Selama ini bagaimana kerjasama dan juga dukungan? Saya lihat kadang-kadang terlalu banyak ininya yang nggak ada hubungannya dengan olahraganya, politiknya, money politiknya jauh lebih ini ya. Ya,
Beberapa tahun yang lalu makanya sampai akhirnya sepak bola kita di ban oleh FIFA.
Karena kelihatan campur, dianggap intervensi pemerintah terlalu dalam.
Karena itu FIFA itu sangat alergi dengan intervensi.
Nanti ada titipan-titipan nggak?
Fixing match, skornya di fix. Nah, sekarang
Begitu saya masuk ke sini, saya coba untuk membuat kemitraan yang sejajar lah.
Dengan federasi, dengan cabor-cabor.
Perlakukan mereka, kita supervisi, kita bantu, tetapi jangan kita intervensi terlalu dalam.
Kalau ada konflik di mereka, saya bilang selesaikan.
Jangan sedikit-sedikit datang ke pemerintah.
Saya akan selesaikan.
Nah, kalau tidak mampu datang ke KONI.
Atau ke KOI, saya bilang silahkan menyesuaikan.
Nah, dengan klub khusus untuk sepak bola.
Sekarang ini kita sebenarnya sudah mulai masuk ke era profesionalisme.
Jadi ada dasar kontraknya.
Kemudian ada pengelolaan secara profesional.
Berarti kan bayarannya juga harus profesional.
Betul, dan banyak orang tua yang sudah mulai tertarik.
Untuk mendorong anaknya menjadi atlet sepak bola.
Kalau dulu kan, waduh, diwanti-wanti jangan sampai.
Karena pasti setelah itu dia terlantar.
Semua cabang olahraga demikianlah.
Apalagi kita dorong seperti itu.
Makanya mengandalkan yang namanya bonus.
Dan apalah insentif ya.
Betul, itu untuk yang profesional.
Kalau yang bergerak di amatir, kita wadahi.
Tahun lalu kita kalau.
Tidak salah hampir 300 ya, saya lupa angka pastinya.
Yang mantan atlet, mantan pelatih yang berprestasi, kita rekrut menjadi ASN di kita.
Supaya mereka Jadi ada penghasilan tetap.
Betul, ada jaminan masa ininya.
Tentu yang berprestasi minimal SEA Games lah. Tidak semua.
Yang bawa medali lah.
Ya, betul. Itu menjadi persyaratan.
Sekarang ini. Sampai sekarang masih berlaku ini, minimal dapat gaji.
Bulan itu kan. Berapa kalau tidak salah kan 20 juta kan. Iya.
Pegawai dia, pegawai.
Cuma memang penempatannya akhirnya saya koreksi.
Kan kalau pelatih ya tetap aja dia sebagai pegawai Kemenpora tapi melatih.
Tapi harus ada hasilnya juga dong.
Betul. Jangan dia ditempatkan di administrasi.
Misalnya dikasih dia di perencanaan.
Ini unitnya akan apa namanya juga tidak akan maksimal.
Si atletnya akan tersiksa di situ.
Orang yang nggak tahu administrasi tiba-tiba suruh.
Nah, akhirnya saya bilang ke para pejabat.
Oke, mereka sebarkan aja, dia tetap melatih.
Kalau atlet masih bisa berprestasi, berprestasi.
Kan ini pilihan hidupnya dia menjadi ASN. Iya.
Pak Zainuddin, 2032 tadi berapa kali di mention itu Olimpiade.
Dan Indonesia itu kita lagi mencoba.
Tapi kompetitornya tuh di situ ada China, ada India, ada Australia, ada Qatar.
Ini kira-kira kans kita ini bagaimana dan apa yang dilakukan supaya kita minimal ya menang lah bidding.
Pak Presiden beberapa waktu yang lalu di dalam rata sudah memutuskan.
Memerintahkan kepada saya dan Ketua Komite Olimpiade Indonesia untuk segera kita bidding.
Dan kita sih berusaha kalau waktunya sudah tepat, Pak Presiden akan datang ke IOC.
Karena itu akan nilainya beda.
Salah satu kenapa kita menang bidding FIFA World Cup Under 20.
Karena ada personal touch.
Dan surat Pak Presiden langsung.
Ternyata mereka masih memperhatikan yang.
Berarti pemerintahnya serius.
Bayangkan waktu World Cup.
Saingan kita Brazil.
Yang tradisi sepak bolanya.
Itu rumah sepak bola di situ.
Kemudian kalau dari sisi keuangan, tiga gabungan negara Arab.
Gak mungkin kita bisa kalahin kalau sisi keuangannya.
Tetapi apa yang diperhatikan oleh FIFA?
Surat Pak Presiden.
Pak Jokowi nulis surat langsung ke Presiden FIFA.
Itu value-nya luar biasa.
Nah, ini juga begitu.
Informasi yang kita dapat.
Perdana Menteri Australia sudah datang ke markasnya IOC.
Sehingga kita sedang arrange waktunya yang tepat Pak Presiden.
Dan beliau sudah menyatakan oke.
Karena ini prestasinya, prestige-nya untuk suatu negara kan luar biasa.
Karena kan sudah pernah ya.
Mereka di Beijing kan waktu itu bagus sekali kan.
Nah, Indonesia apa kira-kira?
Kalau kita mendapatkan kesempatan.
Kita belum pernah.
Kita belum pernah menjadi pertimbangan.
Kemudian yang kedua.
Jumlah penduduk kita.
Itu juga bisa kita jadikan sebagai bahan pertimbangan untuk IOC dan negara-negara peserta lain.
Nah, yang ketiga.
Kalau IOC.
Itu mendorong kepada pengembangan.
Maka yang paling pas itu di tempat kita.
Kalau yang lain kan olahraganya sudah.
Kita juga masih banyak anak-anak ini ya.
Usianya masih muda muda kan yang memang bisa dibina.
Kemudian pengalaman kita menjadi penyelenggara multi event yang sukses.
Jadi sebenarnya kalau kita mau.
Ternyata kita bisa loh.
Saya juga ini ikut menghadiri pembukaan itu memang luar biasa.
Dan kita mendapat pujian.
Tapi ini Olimpiade loh, Pak Zainuddin.
Jadi harus lebih Profesional. Iya, lebih.
Sebenarnya cabangnya lebih sedikit.
Cabang yang dipertandingkan di Olimpiade itu.
Jadi sudah ada yang fix.
Kemudian ada yang boleh ditambahkan.
Dan apa yang di call oleh tuan rumah.
Apa kira-kira yang akan kita tambahkan yang khusus Indonesia?
Udah pasti pencak silat.
Itu sudah di approve kan?
Atau mau masih?
Kampanye karena persyaratan itu harus lima benua dan lebih dari 50 negara yang.
Itu dia.
Siapa selain negara tetangga kita?
Ya, tentu negara-negara yang lain kita berharap yang punya power suara yang kuat.
Sebagai tuan rumah kita boleh untuk meminta.
Nah, sekarang kita sedang berharap ini bisa eksebisi di Paris nanti.
Kan nanti Olimpiade itu di Paris.
Kemudian selanjutnya ada di Amerika.
Los Angeles kalau nggak salah itu.
Juga kita berharap kita sudah bisa eksebisi pencaksilat ini.
Nah, ini tugasnya para duta.
Duta besar kita.
Saya berusaha sebisa mungkin, setransparan mungkin, seakuntabel mungkin menggunakan keuangan negara dengan sebaik-baiknya.
Dan satu hal yang saya hindari, saya tidak mau ada pekerjaan fisik di sini.
Karena itu yang bikin celaka.

Mungkin terakhir ya.
Karena kalau kita lihat ya dari menteri kita sebelumnya dan juga sekarang kita lihat KPK itu begitu gencar.
Untuk ada praktek praktek yang nggak bagus gitu.
Ini harus ada ekstra hati-hati ya Pak Zainuddin.
Untuk memastikan akuntabilitas, transparansi, apalagi kalau sudah ada membangun fasilitas dan lain sebagainya.
Supaya tidak terjerat ini oleh KPK.
Begitu saya masuk, saya kumpulkan teman-teman yang sudah ada di sini.
Saya sampaikan, menteri itu hanya mampir.
Paling lama 5 tahun.
Kalau tidak ada pergantian.
Tapi kalau ada kan tidak sampai 5 tahun.
Tapi yang abadi, artinya sampai pensiun itu adalah mereka yang ASN.
Sehingga ini adalah rumah mereka.
Maka rumah ini harus dijaga.
Saya sampaikan, rumah ini harus dijaga.
Nah, bagaimana cara menjaganya?
Birokrasi yang ada itu harus dijalankan dengan benar.
Maka saya ada 5 program prioritas.
Yang saya buat nomor satu adalah tata kelola birokrasi.
Bagaimana keuangan yang ada di kantor ini dikelola secara transparan dan akuntabel.
Setiap bantuan kepada cabang olahraga saya buat transparan.
Mereka mengusulkan proposal.
Kemudian direview oleh tim Kemenpora.
Dan kemudian akademisi.
Jadi bukan hanya kita yang menilai.
Dengan review yang berkali-kali itu mudah-mudahan kita selektif terhadap permohonan.
Jadi kita terhindar dari negosiasi.
Yang biasanya itu dilakukan.
Anda mau berapa, yang penting ada bagian ini.
Nah, itu kita hilangkan.
Setelah selesai MOU-nya atau perjanjian kerjasama.
Pimpinan cabor dan PPK kita.
Saya lakukan terbuka di depan teman-teman media.
Nih, cabor ini dapat mengajukan segini.
Yang kita setujui segini.
Dengan target, dengan atlet, dengan pelatih, pendamping berapa.
Kemudian nilainya berapa.
Sampai saat ini nggak ada terlalu banyak masalah, Pak Zainuddin?
Insya Allah nggak ada dan.
Dan harus ada punishmentnya juga kan.
Dan kepada cabor saya sampaikan.
Saya tahu bahwa tugas mereka untuk urusan prestasi.
Bukan ngurusi administrasi.
Kalau ada kelemahan di administrasi, kasih tahu kami.
Kita akan dampingi.
Dan setiap ada masalah saya minta kepada teman-teman pejabat di sini.
Segera konsultasi ke BPK. Iya.
Jangan sampai itu jadi temuan.
Nah, saya berusaha sebisa mungkin.
Menggunakan keuangan negara.
Dan satu hal yang saya hindari.
Saya tidak mau ada pekerjaan fisik di sini.
Karena itu yang bikin celaka.
Kalau kita butuh fasilitas olahraga, mintalah sama Menteri PU.
Pak Menteri, saya butuh dibangunkan ini.
Saya butuh dibangunkan ini.
Kita tenang, aman.
Kita tidak mengerjakan.
Perlu tanda tangan.
Ya, penting ya.
Tapi selama ini bagaimana mendapat dukungan cukup bagus?
Presiden juga happy dengan pekerjaan Menpora.
Kita sudah lebih dari 10 tahun tidak pernah WTP.
Dan apalagi Inpres ini kan istilahnya tugas tanggung jawab.
Memang suatu amanat yang harus dikerjakan dengan baik ya, Pak Zainuddin. Ya.
Kita tidak ingin tiba-tiba menterinya ganti lagi.
Saya kerjakan saja apa yang sesuai dengan arahan Pak Presiden.
Biarlah beliau yang menilai hasil kerja kita.
Dan publik akan merasakan itu.
Yang penting kerjanya bagus, profesional, akuntabel, bersih ya, dan ada hasil.
Semua pekerjaan harus bisa kita.

Kalau itu bisa, insya Allah sih saya yakin kita on the track.
Jadi setelah 10 tahun baru pertama kali ya WTP ya hasil.
Dan ternyata memang tidak mudah.
Banyak godaan mungkin ya ini.
Ya, kemudian kita mencari cari aset yang ada di mana mana itu tidak mudah.
Jadi 6 bulan itu.
Kerja betul dengan teman-teman.
Ini terdaftar, tercatat, tapi barangnya ada di mana?
Itu yang nggak gampang.
Apalagi sudah daluarsa.
Sementara itu masih menjadi temuan BPK.
Masih harus dipertanggungjawabkan ya.
Baik, Pak Zainuddin, terima kasih banyak.
Saya juga harap Bapak terus sehat.
Amin. Insya Allah. Terima kasih doa.
Sampai kita melewati masa-masa COVID-19 ini.
Dan ya demikian insight kita kali ini bersama Menteri Pemuda dan Olahraga kita, Pak Zainuddin Amali.
Dan acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Terima kasih banyak sekali lagi atas perhatian Anda.
Jangan lupa tadi pesan Menpora, rajin berolahraga, tapi jangan lupa juga selama COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Selalu menggunakan masker, sering mencuci tangan, menjaga jarak, dan hindari kerumunan.
Demikian Desi Anwar, saya mengucapkan bye-bye, stay safe, dan see you soon.